Biarkan akan selamanya begitu. Jiwanya pasti akan terganggu. Padahal dia anakku satu-satunya. Rio, sudahlah. Jangan pikirkan dia terus.
Tapi Rio kasihan sama Alda, Pak.
Setelah kejadian ini,
Apa kamu masih mencintai dia?
Rio masih mencintai Alda, Pak.
Tapi kalau menurut Bapak,
Alda itu mencintai kamu.
Cuma karena kekayaan kita.
Terus terang, Pak.
Kalau soal itu Rio masih belum tahu pasti.
Bagaimana kalau kita taruhan?
Kita tes dia.
Kita datangi dia.
Dan kita memberitahu kalau kita sekarang sudah jatuh miskin.
Dan kita akan lihat bagaimana reaksi dia nantinya.
Kalau memang dia masih mencintai kamu dengan apa adanya kamu seperti ini.
Ya Bapak kalah.
Dan kamu boleh silakan berhubungan dengan dia terus.
Kalau itu sebaliknya.
Rio setuju, Pak.
Bagus ya Adang Susilo ya.
Selama ini Mami pikir kamu nggak pulang karena selingkuh.
Nggak taunya main judi.
Sakit nih. Sengaja disakitin.
Ada apa ini?
Kevin mau menuruti keinginan papi dan mami.
Kamu adalah anak yang baik, sayang.
Tapi ada syaratnya.
Kalau Kevin menikah dengan Asma, maka perusahaan harus diserahkan kepada Kevin.
Oke, nggak jadi masalah.
Diem, jangan banyak ngomong.
Oke, Kevin, kamu segera menjemput Asma kamu ke sini.
Supaya kita bisa mempersiapkan pernikahan kamu, ya.
Bisa diem nggak?
Seharusnya Alda teh yang minta maaf.
Karena Alda teh udah ada niatan jahat sama papa.
Bapak sudah lupakan itu semua kok.
Makasih ya, Pak.
Tapi ada hal penting yang ingin Bapak utarakan pada kamu.
Kami baru saja tertimpa musibah.
Musibah apa, Mas?
Showroom kami kerampokan.
Semua mobil habis dibawa perampok.
Selain itu, rumah kami juga disita sama bank.
Untuk membayar semua hutang-hutang Bapak.

Kami sekarang jatuh miskin.
Kami sekarang udah nggak punya apa-apa lagi.
Ya, kenapa tuh kalau kalian jatuh miskin?
Alda teh tetap sayang kok sama Mas Rio.
Alda teh baru sadar kalau yang Alda butuh adalah cinta sejati, bukan harta.
Dan bagaimanapun keadaan Mas Rio,
Alda teh akan tetap cinta sama Mas Rio.
Benarkah itu, Alda? Makasih, Alda. Asma! Oh, Mami kangen sekali sama kamu. Kamu ke mana aja?
Kamu meninggal yang ngurusin perusahaan.
Jadi bangke entah di mana, udah jangan dipikirin. Yang penting keinginan.
Sekarang itu sebenarnya Asma yang palsu. Kita ikutin aja permainan Kevin. Toh dia sendiri yang terjebak, ya kan? Kalau begitu usahakan supaya perkawinan.
Mereka jangan sampai gagal, Mi. Tumben pinter. Itu yang Mami maksud.
Dari kemarin-kemarin juga. Aku maunya yang pas badannya. Terus kamu mau lihat-lihat aja dulu. Ada apa nih? Bung Kevin, bagaimana perasaan Anda setelah mendapat jodoh yang pas? Tentunya.

Dia adalah Asma yang asli.
Yang selama ini kamu sia-siakan, yang kamu hina dinakan.
Tapi sekarang kalian tidak bisa dan tidak akan berhasil lagi memisahkannya.
Karena mereka sudah menjadi suami istri.
Puas kalian mempermainkan saya?
Hmm.
sama asma juga kangen
Bahagia ya, selamat. Alhamdulillah, Bu.
Iya, Bu. Betul.